Ustadz Musa pasti dia nyari kita. Ah, Lukman kasih tahu aja biar nggak kesusahan. Haikal!
Tuh. Hello, Princess Lia. Kalau habis makan itu sampahnya harus dibuang ke tempat sampah. Jangan dibuang.
Sembarangan dong. Coba kamu pikir deh, masa iya seorang princess itu mungut-mungutin sampah? Kan gak.
Banget, sorry lah ya, nggak level. Tapi kan bener, buang sampah itu nggak boleh sembarangan. Kan kebersihan.
Sebagian dari iman. Bener. Kamu tuh berani ya nyuruh-nyuruh Inces Lia. Udah kayak Ustazah Nurul.
Aja sih nyuruh-nyuruh.
Lia, apaan? Tami, aduh, aduh, Tami. Ini ya. Satu, dua.

Bagus ya makannya, sampahnya dibuang ke sana ya.
Lihat tuh. Kan udah dibilangin Najwa, kalau abis makan itu buang sampahnya pada tempatnya.
Nggak boleh buang sembarangan tuh. Lihat berantakan tuh. Bungkus-bungkus kacang itu berantakan.
Tahu nih dibilangin tuh susah banget nih ya. Oh, kan kebersihan itu kan sebagian dari iman.
Masa kamu nggak tahu sih? Emang kamu nggak pernah belajar kan? Ya, siapa yang buang sampah sembarangan sih? Nah, kamu.
Ayo diambil. Atau mau Ustazah hukum?
Waduh, tuh trio bemo di sini. Terus kok dia pada makan mie sama es di sini?
Kok punya duit ya? Aduh, nih jangan-jangan nih. Bener-bener nih anak.
Bos. Positi habis belanja ya?
Positif kan biasanya awas sebelum belanja lapar. Nih, Positif mau nggak nih?
Ini semua gara-gara kalian.
Udah Mi, aku bayarin. Ini juga aku bayarin. Aku juga Mi yang jatuh. Aduh, mau.
Udah makan lagi.
Sobri, Indra, Lukman.
Kalian tuh tega banget ya.
Kalian emang gak kesian apa sama Positi?
Ntar kalau tahu-tahu positif.
Ini nggak terima nih posisi kalau begini.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Ayo ikut pulang bareng ke pondok yuk.
Pasti terharu ya.
Ngeliat Haikal tuh lihat udah cakep begini.
Ya, habis pulang ceramah.
Gak nyangka kan Haikal bisa ceramah.
Terus kenapa Positi nangis?
Saya tuh kesel banget tadi.
Masa lagi pada makan mie ama?
Positi nangis cuma gara-gara Sobri nggak traktir Positi gitu.
Bukan itu juga.
Jadi begini nih Pak Ustadz Musa.
Positi, Positi kenapa jadinya?
Mana itu uang pesantren?
Buat belanja selama sebulan, Pak Ustadz.
Ustadz Musa, Ustadz Ridwan. Tapi Siti percaya.
Mau itu jajan pakai uang positif yang hilang gitu? Iya, benar, Pak Ustadz. Astagfirullahaladzim, Ustadz, Ustadz, aduh, kita nggak boleh buruk sangka dulu ya. Gitu.
Namanya suuzon, main nuduh sembarangan. Nah, kita harusnya tabayun dulu, tanya baik-baik dulu.
Udah, justru kalau begitu Ustadz suzon sama saya. Saya juga mau tabayun dulu sama Trio Bemo. Saya.
Mau nanya dulu sama Sobri CS. Ya udah kalau gitu sekarang Ustadz Ridwan sama Positi pulang ke.
Pondok pesantren. Kalau gitu Haikal ikut sama Ustadz cari trio bemo di sini ya. Nyari ke mana, Ustadz? Sini nih. Nanya lagi sekitar.
Pasar dong, mau ke mana lagi? Ayolah.
Saya pergi dulu ya. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo Positi naik. Aduh, alhamdulillah Sobri, makasih banyak ya. Ya udah. Malah lebih kenyang daripada warung Lilis. Eh, kalian masih kelaparan nggak? Tinggal beli kue. Mau di situ banyak. Ada, Sabri, ampun, ampun, ampun, ampun, Sabri. Lukman.
Itu mana namanya sungguh.
Ada apaan sih, Sob?
Ustadz Musa sama Haikal. Ustadz Musa. Tadi kata Positi, Trio Bemo itu makan mie, ya kan? Nah, ini belakang warung mie nih.
Tapi kok nggak ada ya?
Apa jangan-jangan positi bohong?
Ah, kamu nggak boleh suuzon, nggak mungkin positif bohong.
Cuman mungkin warung mie di pasar ini nggak cuma satu kali.
Tuh, ini ada mangkuk nih.
Satu, dua, tiga.
Tuh, gelasnya juga tuh.
Satu, dua, tiga.
Itu artinya mereka habis makan mie di sini.
Tapi orangnya mana? Apa jangan-jangan?
Mungkin kebetulan ada seorang ibu suami istri.
Mas itu sama anaknya.
Bertiga deh makan ayam.
Oh, bisa jadi sih.
Bisa jadi kan?
Kita kabur aja, sob.
Daripada di sini terus.
Haikal sama Ustadz Musa.
Pasti dia nyari kita.
Cuman kasih tahu aja biar nggak kesusahan.
Cari, cari.
Aduh, ini bagus nih.
Yang ini, Bu.
Apakah Bapak tadi di sini melihat ada tiga orang anak kecil lewat sini atau duduk duduk di sini gitu, Pak?
Seumuran saya, Pak.
Tingginya sesaya, Pak.
Dia itu bertiga.
Yang satu rambutnya lurus.
Satu lagi gondrong.
Ya, satu lagi kriwil.
Nah, satu lagi.
Nah, dia pelupa.
Satu lagi alamak. Ah, barangkali Bapak lihat mereka bertiga ngobrol di sini pakai dialog-dialog seperti itu, kata-kata seperti itu, Pak.
Saya nggak tahu, Pak.
Yang pakai baju putih, pakai baju koko putih.
Terus celana hitam.
Terus peci hitam.
Saya nggak tahu, Pak.
ya udah deh kalau gitu
Iya.
yaudah kalau gitu
Maaf udah ganggu ya.
Sebentar, Kal.
Kayaknya ada yang aneh deh.
Tadi kan kamu gak ngejelasin masalah baju.
Kok bapak itu bisa tahu ya kalau trio bemo pakai baju koko sama celana hitam?
Kan tadi kamu cuma nyebutin peci warna hitam.
Dari tiga trio bemo itu nyamar jadi bapak-bapak lagi.
Bisa jadi kal.
Pak, pak, pak.